Meski PON ke-19 baru dibuka Sabtu ini, sejumlah daerah sudah banyak memperoleh medali emas dari beberapa cabang olahraga.
Bahkan Jumat kemarin, Jawa Timur meraih 4 medali emas di cabang selam kolam.
Kontingen Jawa Timur mendominasi cabang selam kolam di kolam renang Catherine Surya, Kota Cirebon pada hari Jumat.
Jawa Timur merebut 4 medali emas dari 6 nomor selam yang diperebutkan.
Medali masing-masing diperoleh Priscilia Gunawan di nomor 800 meter surface putri.
Guntur Pratama Putra di nomor Bifins 100 meter putra.
Sementara itu, dua emas lain direbut DKI Jakarta dan Papua.
Sebelumnya waktu Rio pernah ikut dapat medali juga, emas juga atau gimana?
Ini yang kedua kali. Ini yang ke dari tahun.
Berturut-turut di PON ini. Iya.
Kontingen Jawa Timur masih berharap mendapat 4 medali emas di nomor selam kolam pada Sabtu dan Minggu.
Untuk memenuhi target 8 emas dari cabang selam kolam.
Medali. Dari 6 yang diperebutkan. Gitu.
Untuk targetnya sendiri di cabang ini sendiri berapa, Pak?
insya allah delapan
Jadi hari ini kita dapat 4.
Selain mendapat medali emas, para atlet peraih medali emas juga langsung mendapatkan uang bonus dari KONI Jawa Timur.
Masing-masing sebesar 30 juta rupiah.